Kalau emang ente sudah siap untuk jadi imamnya Julia, susulin aja dia ke Jakarta.
Susul Neng Julia ke Jakarta, Pak Kiai.
Bener, Pak Kiai.
Ya bener.
Terima kasih, terima kasih.
Hah?
Bayi, kenapa nih Pak Kiai? Aduh, Mas, aduh, jangan-jangan hidungnya.

Kita boleh beroperasi, tapi kita boleh ngerjain cuma sama orang yang tidak berpuasa.
Insya Allah puasa.
eh neng puasa neng
Neng?
Kulo siam.
Ki.

Insya Allah sampai hari ini puasa. Bagus, Pak.
bener bang puasa
Ah, dasar buta hejo, makan aja terus.
Wah, jalan malah jalan lu.
Itu cirinya tukang palak yang beriman.
Mau.
Kiriman dari Hong Kong.
Ah, ampun, dompet belum terisi.
Apa buat buka nanti?
ya puasa bu
Bubar semua.
Lu sih.
Mas, buka puasa di mana nih, Mas?
Di jalan aja lah.
Sampai rumah juga bakal malam.
Iya, daripada telat, Mas.
Ya, yang penting kan bisa ngebatalin aja.
Kerok. Semua pada puasa.
Ini puasa, itu puasa, ini puasa.
Kalau gini kan gue kagak ada pemasukan nih.
Gak bisa nyopet deh gue.
Bagus juga sih kalau semuanya pada puasa.
Berarti bulan ini banyak orang yang lagi pada tobat.
Kamu ngamennya benar-benar pakai perasaan deh.
Makasih, Bu. Tapi kok banyak banget ya?
Biarin deh, lagu kamu telah menggugah hati ibu.
Ibu jadi terharu.
Makasih, Bu.
Banyak banget ya.

Nah lu apa kabar?
oh tulis dia
Nongkrong.

Ente berapa hari ini, Man, ente kayak orang bingung, Man.
Kayak orang kurang darah, kagak ada kegiatan, kagak ada gairah.
Gara-gara si Yulia pergi lu begitu, Man.
Ya, ada gimana tuh Pak Kiai?
Saya teh sudah terlanjur love sama Neng Julia teh.
Love, love, temannya sepatu.
Temennya sepatu itu mah selop, Cup.
Pak Kiai, saya teh sudah terlanjur sangat mencintai dia.
Dan ingin sekali saya menjadi slopnya dia.
Tapi kenapa so Julia teh malah meninggalkan saya?
Gimana tanya aneh? Mana aneh tahu, Man.
Ya, siapa saya tahu Pak Kiai lebih nyaho.
Dah, Man, begini aja dah.
Kalau emang ente sudah siap untuk jadi imamnya Julia.
Susulin aja dia ke Jakarta.
Susul Neng Julia ke Jakarta, Pak Kiai.
Bener, Pak Kiai?
Terima kasih, Pak Kiai. Aduh. Pak Kiai, Pak Kiai, kenapa nih, Pak Kiai? Aduh, Man. Aduh, jangan-jangan hidung ini. Aduh, kepentok jadi pesek, Man. Aduh, pingsan Pak Kiai. Aduh, Man, kasih.
aduh jangan nyari dong ini

Yeay.
Buatan Arab.
Kasian, Pak, anak kita, Pak.
yee buatan arab

Di sini kan banyak nih gadis-gadis.
Pakai nyari gadis berandalan.
Baru mau dapat mantu berandalan.
Nih, kita cari menantu anak presiden.
Menantu anak presiden sih, kamu mau, Be. Insya Allah ya, Be.
Deh.
Ini Anissa ini membuat aku agak sedikit bingung ini.
Menyusun strategi bagaimana macam caranya.
Agar cekot-cekot di hatiku ini bisa terwujud.

Cikut ini. Bos.
Belum ngomong dia.
Puasa puasa aja heran.
Jadi macam mana?
Mendingan kita datang ke rumah Anis aja.
Itu yang aku perlukan.
Jadi aku tak peduli bagaimanapun caranya.
Tolong kau atur agar aku bisa bertemu dengan dia.
Kalau bawa ke rumah pun bagus.
Iya.
Tapi harus berhasil.
Ada saya berdua.
Di lebah ini.